Satu tersangka pelaku peledakan bom panci di Kelurahan Cicendo, Kota Bandung masih dalam pengejaran polisi.
Pengejaran tersebut didasarkan dari hasil pengembangan dari keterangan para saksi saat kejadian berlangsung.
Aksi pelaku di Kelurahan Cicendo, Kota Bandung berkaitan dengan aksi teror di Jatiluhur dan juga Bekasi tahun lalu.
Mabes Polri mengungkapkan kedua pelaku berafiliasi dalam jaringan Jemaah Ansarut Daulah atau JAD.
Dan Jawa Barat menjadi basis utama sel JAD.
Senin sore, Densus 88 juga menemukan bahan-bahan pembuat bom saat menggerebek sebuah rumah yang disewa pelaku Yayat Cahdiat selama 6 bulan.
Mana kalau rekan-rekan ingat pada tahun 2016 lalu di Purwakarta, di Jatiluhur.
Di sana ada penangkapan Abu Sofi, Abu Faiz, dua lainnya hidup.
Dua yang saya sebutkan awal meninggal dunia, itu adalah juga merupakan mereka yang melakukan aktivitas dengan bendera JAD.
Di mana JAD ini sudah mendeklarasi di Malang 2014, di mana di sana kita tahu bahwa merupakan kelompok yang terkoneksi dengan Oman Abdurrahman.
Yang mereka juga telah menyatakan atau berbayat kepada ISIS ya.
Jadi kita tahu bahwa sel-sel JAD ini termasuk saat ini yang cukup aktif melakukan perencanaan dan kegiatan aksi teror.
Baik yang di Jawa Barat seperti di Waduk Jatiluhur, di Bekasi, di Jawa Tengah.
Jadi ada beberapa sel yang mereka sangat aktif, termasuk yang di Kalimantan Timur kemarin.
Jadi mereka merupakan kelompok yang selama ini melakukan aktivitasnya lebih banyak di wilayah Jawa Barat dan sekitarnya.
Kapolda Jawa Barat Irjen Pol Anton Charliyan menyebut.
Jika pelaku peledakan bom yang tewas saat aksi teror di Kelurahan Arjuna, Cicendo, Bandung merupakan pelaku berbahaya.
Pelaku juga terlibat beberapa aksi teror yang menyandang status residivis yang sudah diburu kepolisian sebelum perayaan Tahun Baru 2017.
Tapi yang sudah jelas itu adalah dari JAD dan memang pernah ini residivis yang bersangkutan itu dan memang ada keterlibatannya di Aceh.
Dan bahkan salah satu informasi yang melakukan peledakan TV One juga saat itu, ini salah satu pelaku yang dicurigai.
Jadi pernah dihukum berapa? 3 tahun.
Nanti mungkin perampokan Medan.
Ini nanti kita Pak Hendro, Pak Kabid Humas juga nanti akan menambahkan.